Iya, itu yang menjadi sorotan ya sepertinya ya, bahwa walaupun banyak hujan di mana-mana,
Tapi hujan di Riau ini tentunya menjadi sorotan karena kabut asap akibat kebakaran hutan dan lahan yang menyelimuti wilayah Riau.
Juga mulai menghilang setelah diguyur hujan lebat dalam sepekan terakhir.
Pemerintah Provinsi Riau mencabut status darurat pencemaran udara atau kabut asap menyusul semakin baiknya kualitas udara di daerah tersebut.
Kualitas udara di Pekanbaru Riau maupun sejumlah wilayah di Riau lainnya terpantau mulai membaik sejak sepekan terakhir.
Kabut asap sudah menghilang setelah diguyur hujan.
Aktivitas masyarakat baik di kota Pekanbaru Riau maupun sejumlah wilayah Riau lainnya kembali normal.
Pemprov Riau memutuskan untuk mencabut status darurat pencemaran udara atau kabut asap.
Gubernur Riau menyebutkan bahwa status darurat kabut asap tidak diperpanjang karena kabut asap sudah menghilang.
Menyusul semakin berkurangnya titik api.
Kebakaran hutan dan juga lahan. Meski sudah dicabut.
Pemerintah Provinsi Riau masih mempertahankan status siaga darurat kebakaran hutan dan lahan hingga 30 Oktober mendatang.
Titik api kebakaran hutan dan lahan masih terpantau di sejumlah wilayah Riau meskipun dalam skala kecil.
Seperti di Kota Dumai.
Ya, 100 darurat asap ini sudah dicabut ya, sampai tanggal 30 semalam karena asap tidak ada lagi gitu.
Jadi maka itu.
Status siaga darurat tetap sampai tanggal 30.
Cuman pencemaran udara aja nih. Oh iya.